Makan di sini sih lebih seru.
Daripada di pestanya Mel.
Ya, tapi gimana ya?
Lebih enak kalau bareng kalian berdua gitu.
Tapi gue kepikiran deh.
Sama batu bata.
Dia kelihatan banget gak nyaman di pestanya Mel.
Udah deh, Put.
Ini pertama kalinya sih gue makan tempat kayak gini.
Mau makan di sini?
Iyalah, yakin banget.
Gue malah excited banget makan di sini.
Lagian bosen restoran terus.
Tapi beneran deh.
Makanan kayak gini tuh gak kalah.
Kok enaknya sama makanan di restoran.
Ya buktinya gue sampai sini juga.
Pusing gue udah gak ada.
Misi, Mbak.
Mas, mau pesan apa?
Pesan nasi goreng aja ya, tiga.
Kalau saya nggak.
Gak pedes kan?
ternyata putri mas iva
Ternyata Putri masih ingat.
Kalau gue gak suka pedas.
Yang dua sedang.
Yang satu nggak pedes sama sekali.
Satu nggak pedas.
Kok gue baru tahu kalau lo nggak suka pedas?
Dari kecil gue gak suka pedes.
Gue juga baru tahu gara-gara Rizky tuh diare.
Kalau nggak bisa makan pedes,
Jadi.
Gue makan.
Isi, ini yang sedang.
Dan ini yang nggak pedas.
Misi, ini air minumnya. Oh iya. Makasih. Makasih, Put.
Makan di sini sih lebih seru.
Daripada di pestanya Mel.
Ya, tapi gimana ya?
Lebih enak kalau bareng kalian berdua gitu.
Tapi gue kepikiran deh.
Sama batu bata.
Dia kelihatan banget gak nyaman di pestanya Mel.
Udah deh, Put.
Kan itu keputusannya pangeran sendiri.
Jadi lo gak usah khawatirin dia, oke?
Yuk, lanjut makan.
Putri masih terus aja khawatirin pangeran.
Gue gak mau sampai papa kebangun.
Apalagi kalau gue ditanya-tanya soal acara tadi.
Dia udah tidur. Kayaknya kecapean banget dia.
Kamu kebangun ya? Capean banget kali tuh anak. Sampai melintir ke sana sini.
Lumayan juga ya.
Ngigonya Pak Regar berhasil.
Kok di akhir-akhir acara udah gak kelihatan?
Dia udah balik belum ya ke rumah?
Dia malah jalan sama Rizky.
Kepikiran sama batu bata.
Gue bisa lihat tadi dia kepaksa banget.
Ada di acaranya Mel.
Dia harus nurutin.
Pula semua maunya Mel.
Tapi sekarang dia udah pulang belum ya?
Baru mau tidur, Ki.
Lucu banget sih ini orang.